Sementara itu, Kepolisian Daerah Medan, Sumatera Utara meringkus dua anggota sindikat pengedar sabu-sabu seberat 6 kg.
Dua tersangka warga Tiongkok ini menyelundupkan sabu-sabu dari Malaysia melalui Aceh.
IS dan ML, anggota sindikat narkoba asal Tiongkok ini dibekuk polisi yang menyamar di rumah mewah di Jalan Puri dan Jalan Sei Berantas, Medan.
Sabu-sabu diselundupkan dari Malaysia melalui pelabuhan tikus di Aceh.
Untuk mengelabui petugas, sabu-sabu dikemas dalam kemasan minuman teh hijau Cina.
Kaitan kasus barang bukti ini diindikasikan ada kaitan dengan yang sebelumnya kita tangkap, yang 4,8.
Kilo. Dan ini juga jaringan dari Aceh, dan informasi juga ini jaringan dari Malaysia, barang-barang ini juga datang dari Malaysia.
Dan kemasannya juga sama ya, dengan menggunakan kemasan teh hijau yang kemasannya berwarna kuning.
Nah, yang saat ini banyak beredar.